Karyawan SPBU di Kecamatan Klapanunggal, Kabupaten Bogor diserang gangster dengan menggunakan senjata tajam.
Polisi menangkap dua anggota gangster tersebut.
Inilah video dari kamera pemantau atau CCTV yang merekam terjadinya penyerangan oleh gangster terhadap karyawan SPBU.
Dengan menggunakan senjata tajam di Kecamatan Klapanunggal, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Peristiwa ini terjadi lantaran mereka tak terima diusir oleh karyawan SPBU saat hendak melakukan tawuran dengan gangster lainnya.
Di sekitar lokasi kejadian yang berdekatan dengan SPBU.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Para pelaku dijerat pasal 335 dan Undang-Undang Darurat dengan ancaman kurungan maksimal 10 tahun penjara.
Atas inisial AF berusia 17 tahun karena usia di bawah.
Jadi kami tidak tampilkan di sini.
Kemudian yang kedua adalah AIN.